Maha Pengasih lagi Maha Penyayang.
Semua kesenian yang berasal dari Wengker.
Akan saya lestarikan menjadi kebudayaan luhur dari Ponorogo.
Dan khusus untuk kesenian barongan dari para warok.
Akan saya jadikan sebagai lambang kebesaran dari Ponorogo itu sendiri.
Seni barongan dari para warok.
Akan saya rubah namanya sesuai dengan akidah ajaran Islam.
Kota Sodom dihujani dengan batu yang panas.
Tanah dan rumah mereka diterbalikan dan mereka semua mati terkubur.
Kecuali Nabi Lut.
Yang dengan ikhlas menghamba kepada Allah.
Kupingku sakit mendengar ocehanmu.
Sudah.
Bukan.
Buktikan padaku mana.
sepertinya mau jadi hujan
Allahu murka. Aku
assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh
Ya.
Sepertinya.
assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh
Ayo, ayo, ayo kita masuk.
Oh, siap.
Sendirian.
assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh
assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh
assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh
assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh
assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh
assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh
Innalillahi.
Wa inna ilaihi roji'un.
Nama Wengker sudah terlalu lekat dengan kisah yang gelap.
Saya berencana untuk membangun kadipaten yang baru.
Dan kita jadikan sebagai pusat dakwah agama Islam.
Setelah membuat pusat agama Islam.
Bagaimana kesenian barongan?
Insya Allah tidak.
Barongan dan para warok akan saya pertahankan sampai turun-temurun.
Tapi falsafah barongan, warok, dan para penari gemblak akan saya rubah sesuai dengan ajaran Islam.
Para penari gemblak akan saya ganti dengan para penari jatilan yang diperankan oleh para wanita tulen.
Dan para warok serta penari jatilan tidak akan menggunakan acara kesurupan atau kesetanan yang pernah dilakukan sebelumnya.
Penari kami waktu itu kesurupan sendiri, itu bagaimana?
Makanya Ki, sebelum kita memulai pagelaran barongan,
Kita harus membaca doa selamat dulu kepada Gusti Allah.
Begitu juga sesudahnya, kita membaca doa syukur kepada Gusti.
Selain itu, intisari cerita dari barongan yang menjurus pada kebencian akan ditiadakan.
Diganti dengan cerita yang mengajak pada kebaikan dan juga kebajikan.
Cerita itu sendiri sudah dikarang oleh Ki Ageng Mira.
Saya sudah menyiapkan cerita penggantinya.
Yaitu cerita tentang Prabu Sewandono dari Kerajaan Bantar Angin.
Dengan Dewi Sanggalangit dari Kerajaan Kediri.
Berikanlah kami kemudahan dan keselamatan untuk bisa membuka lahan di kebun ini.
Dan berikanlah kami juga kelancaran untuk bisa membangun pemukiman yang baru dan tempat dakwah di sini.
Wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Alhamdulillah. Pak Warso telah mewakafkan lahannya.
Sebelah sana berbatasan dengan hutan pinus.
Dan sebelah sana berbatasan dengan sungai.
Sekarang kita akan membagi tugas.
Ki Suromenggolo dan Ki Ageng Jayadipa akan memulai tugas dari hutan pinus.
Sementara saya, Raden Batoro dan juga Ki Ageng Mirah akan memulai dari sebelah sungai.
Akhirnya kita semua bisa membangun kadipaten yang baru ini dengan Prono.
Yaitu wasis, pinter, dan mumpuni.
Karena kita semua diberikan berkah oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Kita juga membangunnya dengan rogo.
Yaitu badan atau jiwa yang bersih dan suci.
Maka dengan mengucapkan Bismillahirrohmanirrohim.
Saya berkenan untuk memberikan nama dari kadipaten ini.
Pada hari ini.
Tanggal 1 bulan besar.
Tahun 1418 Saka.
Atau dalam almanak Islamnya.
Tanggal 1 Dzulhijjah.
Tahun 901 Hijriah.
Mewakili titah Kanjeng Gusti Pangeran Patah.
Dengan mengucap Bismillahirrahmanirrahim.
Menobatkan Pangeran Lembu Kanigoro.
Sebagai Adipati Ponorogo yang pertama.
Dengan gelar Adipati Sri Batoro Katong.
Terima kasih, Ki Ageng.
Dengan menyebut nama Allah yang Maha Pengasih lagi Maha Penyayang.
Semua kesenian yang berasal dari Wengker.
Menjadi kebudayaan luhur dari Ponorogo.
Dan khusus untuk kesenian barongan dari para warok.
Akan saya jadikan.
Sebagai lambang kebesaran dari Ponorogo itu sendiri.
Seni barongan dari para warok.
Akan saya rubah namanya sesuai dengan akidah ajaran Islam.
Apa itu reog?
Reog dalam bahasa Islamnya adalah
Walaupun sepanjang hidupnya melakukan perbuatan dosa.
Tapi pada akhirnya sadar.
Dan bertakwa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Maka surgalah jaminannya.
Seni barongan yang dipimpin oleh Warok Suromenggolo.
Akan menjadi sejarah pembaruan dari kesenian barongan.
Dari tanah Ponorogo.
Dan kita bisa menyebutnya.
Istri saya Niken Gandini.
Sudah menyiapkan kesenian Reog Ponorogo.
Mari kita semua saksikan.
Ayo.

walaupun ini merupakan ini
kami dilakukan untuk menjaga hak
secara emas para perempuan
Garut, Garut, Garut, Garut.